Semuanya di CNN Indonesia TV.
Kali ini kita akan ngobrol bareng di rumah.
Dengan salah satu menteri kabinetnya Jokowi Maruf Amin.
Ini dia, ngobrol bareng di rumah.
Oke, kita akan coba tampilkan.
Apa tema pada malam hari ini?
Oke teman-teman, dan juga.
Yang sudah mulai bergabung malam hari ini.
Malam malam Jonathan, kemudian banyak sekali yang sudah masuk.
Kita akan ngobrol bareng di rumah.
Ngobrol di Rumah bareng CNN Indonesia.
Dengan salah satu menteri dari Kabinet Jokowi Ma'ruf Amin.
Yaitu Menteri Pertanian Republik Indonesia.
Syahrul Yasin Limpo.
Yang akan segera bergabung dengan kami.
Di CNN Indonesia TV.
Kita akan membahas mengenai Ramadan.
Harga kebutuhan pokok jangan dimainkan.
Oke, sementara itu.
Kita akan coba.
Dengan Pak Syahrul Yassin Limpo.
Yang akan membahas.
Mengenai apakah distribusi.
Dan juga ketersediaan bahan pokok.
Ini akan terjamin selama Ramadan.
Amankan pangan jelang Ramadan.
Inilah yang akan kami bahas pada malam hari ini.
Bersama Syahrul Yassin Limpo.
Menteri Pertanian Republik Indonesia.
Kita akan tanya-tanya.
Apa saja yang sudah dipersiapkan malam hari.
Ini.
Apa yang akan disampaikan oleh beliau?
Kemarin Presiden Jokowi telah menyampaikan bahwa.
Menitip pesan kepada Menteri Pertanian.
Agar tidak overestimate dalam.
Menghitung jumlah produksi dari.
Menteri Pertanian ini harus menghitung.
Berapa besar produksi beras di tanah air?
Pada tahun ini.
Dan semua faktor bisa.
Mempengaruhinya.
Seperti musim kemarau.
Dan juga potensi bencana seperti banjir.
Dan harus betul-betul diperhitungkan.
Nanti teman-teman boleh komen di.
Instagram Live @cnnindonesia TV.
Apa saja yang akan ditanyakan kepada
Pak Mentan pada malam hari ini.
Pak Syahrul Yassin Limpo.
Yang akan segera bergabung dengan kami.

Artinya masih 2 menit lagi kita akan bergabung bersama.
Pak Syahrul Yasin Limpo.
Dan seperti kita ketahui bahwa
Direktur Utama Bulog Budi Waseso juga menyebutkan.
Cadangan beras pemerintah sangat mencukupi.
Kebutuhan pangan nasional dalam menghadapi pandemi corona.
Kita akan tanya juga ke Pak Mentan bagaimana.
Kecukupan dari bahan pangan nasional.
Dalam menghadapi situasi pandemi corona pada kali ini?
Dan juga muncul wacana.
Rancangan pembagian beras gratis kepada masyarakat.

Guna membantu masa sulit pandemi corona.
Ini telah disampaikan oleh Mentan pada 14 April lalu.
Kita akan tanyakan bagaimana nanti skema dan juga.
Apa saja yang akan dilakukan oleh Mentan dalam launching ATM pertanian?
Yang akan diluncurkan dan.
Rencananya ini memakan anggaran yang cukup tinggi.
Hingga miliaran rupiah.
Nanti kita akan tanya juga bagaimana khusus beras ya.
Apakah kita bisa tanpa impor pada tahun ini?
Kemudian berapa produksi beras?
Kita per kapitanya berapa.
Berapa harga yang diinginkan oleh pemerintah.
Nanti kita akan tanya ke Pak Syahrul Yasin Limpo.
Kita akan coba untuk mengundang.
Pak Syahrul Yasin Limpo.
Semoga segera di accept atau diterima langsung.
Oleh Pak Syahrul Yasin Limpo.
Untuk berbincang dalam malam hari ini.
Ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia.
Mengamankan pangan jelang Ramadan.
Apakah sudah
Aman ya dalam situasi.
Pandemi kali ini?
Ada juga komentar dari Fitrah Sudirman.
Insya Allah ketahanan pangan dalam negeri.
Dalam tahap terkendali.
Kita harapkan seperti itu ya Mas Fitrah.
Kemudian juga ada.
Halo, selamat malam semuanya yang sudah bergabung malam.
Silahkan komen nanti apa saja yang akan ditanyakan.
Ke Pak Syahrul Yasin Limpo.
Amankan pangan jelang Ramadan pada malam hari.

Nanya COVID-19 sampai bulan apa?
Dari Jonathan Octaviano Tanjung.
Ya, kita harapkan segera berakhir ya.
Pak Syahrul ya, kita akan.
Dari Dinda Seniwati.
Ya, kita harapkan semoga ini segera berakhir ya, Mbak.
Semoga kantong kita juga akan.
Terisi kembali dengan.
Banyak ya, amin.
Pak Syahrul Yassin Limpo.
Untuk bergabung bersama.

pada malam hari ini
Pada malam hari ini.
pada malam hari ini
pada malam hari ini
pada malam hari ini
pada malam hari ini
pada malam hari ini
pada malam hari ini
Dari Gebriayu.
Apakah Ramadan ini akan tetap menyebabkan
Kenaikan harga pangan.
Terutama kebutuhan pokok.
Nanti kita akan tanyakan.
Ke Pak Mentan. Nampaknya masih menunggu koneksi dengan Pak Menteri Pertanian. Halo, selamat malam Pak Syahrul Yasin.
CNN Indonesia TV pada malam hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ini baru sampai di.
Kita langsung saja berbincang.
Malam hari ini ngobrol bareng CNN Indonesia.
Amankan pangan jelang Ramadan, Pak Syahrul.
Itu yang akan kita bahas pada malam hari ini 30 menit.
Saya akan langsung bertanya ke
Kemarin Pak Presiden.
Menyatakan bahwa sudah menghitung.
Secara cermat berapa besar.
Produksi kita sebenarnya, Pak, pada tahun ini?
Sesuai data BPS yang kita.
Sepakati adalah.
Jadi 7 juta lebih.
Katakanlah 7,5 juta.
Oleh karena itu,
Ini existing dan sekarang itu sudah.
Mulai dari Maret.
Akhir Maret, April, dan masuk Mei.
Maka dia akan terjadi 35 juta ton.
Kering gabah kering giling.
Dan kalau kita konversi.
Maka hitungannya ya kurang lebih di atas.
Di atas 10 juta.
Aku tidak mau pasti-pasti gitu.
Jutaan lah ke atas.
Sementara kebutuhan kita.
Per bulan itu di antara 2,4 juta.
Jadi kalau kita mengatakan dari.
Sampai dengan Maret, Mei.
Berarti 7 juta lebih, 7 juta setengah.
Kita punya 10 juta lebih.
Dari panen yang ada sekarang.
Ditambah kita masih meng-carry over.
Kita masih punya stok di.
Bulog Aceh ada 2 juta.
Di penggilingan, di pedagang.
Hitungannya kurang lebih 3 juta lebih.
3,5 juta.
Ya, 9-10 juta ditambah 3,5 juta.
Kita masih punya 13 juta.
Juta lah kurang lebih.
Kebutuhan kita 7 juta.
Dari 3 bulan itu sampai Mei.
Oleh karena itu,
Kita masih punya katakanlah.
Kelebihan stok kita.
Masih di sekitar 7 juta.
Kalau begitu Mei aman, insya Allah.
Sesudah juga kita berharap aman seperti itu.
Karena sesudah Mei kita masuk.
Penanaman musim tanam kedua.
Musim tanam kedua itu.
Katakanlah dari 7 juta lebih.
Juta setengah.
Setengahnya aja yang menghasilkan.
Maka kita kurang lebih 5,5 juta ton.
Juta ton, kemudian dijadikan beras.
Maka dia tentu di atas kurang lebih.
Sampai 3 juta.
Nah, kurang lebih begitu.
Dari ada 7 juta yang tersisa.
Ada 10 juta lagi.
Berarti 3 bulan kita bertahan lagi sampai 10 juta ton.
Itulah gambaran yang kurang lebih.
Tidak pernah Fuso itu terjadi atau.
Karena kita udah buang tadi dari 12-13 juta ton.
Kita buanglah itu semua.
Kita masuk hanya 10 juta.
Kalau begitu, khusus untuk beras kita aman.
Tapi kan saya bertanggung jawab pada 11 komoditi.
Komoditi.
Itu adalah mulai dari jagung, beras.
Bawang putih, bawang merah, cabai besar.
Cabai kecil, kira-kira begitu kurang lebih.
Dan tiga hal yang masih membutuhkan impor.
Atau kita masih tergantung.
Itu adalah bawang putih.
Yang pertama, yang kedua adalah daging sapi.
Daging sapi kita masih tergantung.
Dan ini sudah dipesan semua dari luar.
Cuma daging sapi yang mungkin atau daging kerbau yang berasal dari India.
Karena terjadi lock di sana.
Mungkin itu aja yang menjadi delay.
Tapi bawang dan lain-lain ini sudah masuk sekarang 56.
Sehingga kita berharap.
Ya, kondisi ekonomi atau cadangan-cadangan dari.
Pangan dasar itu sebenarnya tersedia.
Tentu pertanyaannya, kenapa harga bisa naik?
Harga naik itu ya dimainkan oleh dua definisi.
Supply and demand bukan hanya Kementan yang bertanggung jawab.
Banyak menteri lain yang bertanggung jawab.
Pemerintah daerah tanggung jawab.
Dan kita semua.
Karena bisa saja kepanikan-kepanikan atau kekhawatiran masyarakat.
Ya, didramatisir sedemikian rupa.
Dikatakan kurang ini, kurang ini.
Dengan cara-cara yang panik.
Akhirnya harga bisa naik.
Kurang lebih.
Bang Syahrul, ya Pak Presiden kemarin menitipkan juga pesan bahwa.
Pentingnya perlindungan kepada para petani.
Jangan sampai terjadi praktik perdagangan yang tidak sehat, Pak.
Akhirnya merugikan secara besar kepada para petani.
Tanggapan Anda seperti apa, Pak Syahrul?
Itu harus dilakukan presiden itu.
Sangat care terhadap sesuatu yang.
Bermakna bagi negeri ini.
Covid ini tidak solusi bagi.
Tidak hanya rangkaiannya.
Bukan hanya kesehatan.
Kesehatan memang utama, tapi bukan hanya itu.
Karena sesudah kesehatan.
Fruit menjadi sangat penting.
Atau food security itu menjadi sangat penting.
Ya, dan mungkin medical solutionnya bisa satu.
2 bulan, 3 bulan, atau berapa.
Tapi dampak ekonomi yang dibawa dari itu kan.
Agak panjang nih ceritanya kurang lebih.
Kalau begitu kita nggak boleh diam.
Kalau begitu yang menghasilkan makanan itu.
Harus tetap disemangati dong.
Harus tetap didorong.
Jangan dia kecil hati.
Yang pahlawan bukan cuman yang berada di
Katakanlah ranah kesehatan.
Yang perlahan juga yang ada di.
Di tanah tanah yang tetap bertanam itu.
Kalau tidak kita nggak makan lah.
Gitu. Oleh karena itu.
Saya kira perhatian untuk memberikan stimulus.
Atau rangsangan agar mereka tetap berproduksi.
Itu harus dilakukan.
Dan itu sementara saya lakukan gitu.
Nah, kemarin saya ke daerah.
Sampai hari ini dan besok saya masih ke daerah.
Ke Pandeglang besok, kemarin saya ada di Sulut.
Melihat ada harga yang main memang.
Industri yang mau menerima jagung itu.
Kenapa dibawa dibeli 17?
Berarti ada perjalanan dari petani dibeli 17.
Di sini dibeli 3.000. Siapa yang beli?
Nah, ini kepanikan-kepanikan karena ternyata.
Sampai di industrinya, kebetulan di industrinya itu dikasih libur semua karyawan.
Atau industri lagi tutup.
Karena lagi katakanlah lagi work from home lah kurang lebih.
Akhirnya 2 hari itu tidak membeli. Itulah yang dimainkan pedagang, pengumpul.
Itulah yang dimainkan orang-orang yang tidak berkeringat banyak.
Tapi mendapat keuntungan untuk itu.
Jadi saya nggak cerita nih, saya turun langsung.
Melakukan, katakan tidak boleh.
Tidak boleh ada seperti itu.
Jembatan ini tentu boleh untung.
Tetapi tidak boleh kau lebih untung dari orang yang berkeringat lah.
Saya bicara dengan kepolisian.
Agar hal-hal begini kita tangani secara.
Dan alhamdulillah kemarin.
Harga mulai naik.
Nah, cuma ada juga yang juga.
Ayam jatuh kan.
Nah, terus ada orang bagi-bagi ayam gratis di satu tempat.
Saya udah nggak usah sebut tempatnya.
Wah, itu viral banget itu.
Memberi perhatian khusus.
Karena katanya dia udah nggak bisa kasih makan ayamnya daripada mati di kandang.
Aku lempar aja bagi-bagi sama rakyat secara gratis.
Berapa yang dibagi ya 1.000 2.000 lah, katakan seperti itu ya.
Mungkin juga lebih nggak apa-apa.
Cuma itu satu orang.
Dan kemudian setelah kita cek.
Ternyata peternak ayam lain-lain.
Ngerasa aman-aman saja.
Cuma memang harga lagi turun.
Tetapi tidak harus seperti itu.
Dan sekarang itu solusinya kita sudah lakukan.
Dan secara setup.
Pelan-pelan harga ayam sudah mulai naik.
Mentan harus tetap menyikapi.
Kalau perlu lakukan pembelian.
Nah, sekarang saya udah kerja dengan.
Berbagai mitra peternakan.
Ayo kita beli, saatnya kita berbakti kepada negara bangsa ini.
Jangan biarkan rakyat itu.
Alhamdulillah mereka sudah siap.
Kita taruh di cold storage.
Bisa bertahan sampai 1 tahun misalnya.
Mudah-mudahan COVID sudah selesai.
Dan kemudian itu dikasih jadi nugget.
Dikasih bakso ayam.
Mungkin juga macam-macam.
Bisa kita lakukan dan.
Insya Allah mudah-mudahan itu juga menjadi solusi.
Bang Syahrul, saya ingin tahu dari sisi
Penyaluran seperti apa?
Sejauh ini meminta Satgas Pangan untuk.
Melakukan pengawasan supaya alur distribusi ini.
Bang Syahrul. Sejauh ini.
Pantauan lapangan seperti apa?
Dari Sabang sampai Merauke.
Dan saya cara menyikapinya itu adalah.
Terjadi sesuatu di satu provinsi.
Satu kabupaten.
Tunjukkan saya desa mana.
Kecamatan apa, kabupaten apa, saya sikapi.
Dan seperti itu.
Dibawa ke nuansa yang
Tidak jelas lokusnya di mana.
Maka dianggap semua bersoal.
Indonesia, padahal sebenarnya enggak.
Nanya nggak dari pengalamannya?
Memang kita berharap.
Ya harus ada konsepsi yang.
Tersistematis seperti apa.
Bulan mengagetkan kita.
3 bulan lah.
Di negara lain.
Tapi 3 bulan ini mengagetkan kita.
Demikian dahsyat seperti itu.
Oleh karena itu,
Penyikapan kita kalau ada gejolak.
Adalah mendekatkan komoditi pada pasar.
Atau pada konsumen.
Salah satu seperti itu.
Yang kedua, kita mengawasi.
Panic trader itu tidak.
Itu saja main terus.
Jadi memang di perdagangan kan.
Mau cari untung juga.
Tetapi kalau menimbun itu sudah.
Kesalahan dan pelanggaran.
Itu dimainkan oleh Satgas Pangan.
Dan Satgas Pangan sangat jeli melihat itu.
Bang Syahrul, saya.
Ada pertanyaan dari warganet, Pak.
Mengenai kondisi beras.
Apakah kita masih butuh impor pada tahun ini, Pak?
Aku belum mau jawab itu.
Termasuk orang yang.
Tidak terlalu suka impor gitu.
Jadi kalau saya ditanya itu biasa.
Jadi aku nggak mau jawab kalau itu.
Yang jelas saya tidak paling tidak.
Artinya akan tercukupi ya.
Dengan surplus bulan April dan Mei ini.
Dengan kondisi saat ini panen raya?
Tapi ya gitu.
Sekarang ini yang banyak bersoal.
Atau ada wilayah yang ditutup.
Bagi kepentingan pangan.
Satu yang harus dikecualikan.
Maupun apa saja.
PSBB kan namanya atau apa.
Adalah jangan tutup.
Atau logistik pangan yang ada.
Kalau itu terjadi.
Tiba-tiba harga naik di sini.
Dan kemudian kita kehilangan kendali.
Sebenarnya dalam neraca.
Ya, media penting lah.
Mengatakan pangan itu kasih izin.
Ke mana aja dia jalan.
Bentan dilarang jalan.
Lah. Tapi aku cek.
Pak Syahrul, ini DPRD Provinsi Kalimantan Selatan.
Menyarankan agar penyediaan beras ini.
Dalam program jaring pengaman sosial atau JPS.
Sebaiknya bekerja sama dengan petani setempat.
Apa langkah Kementerian Pertanian dalam
Penyediaan beras ini, Pak, dalam jaring pengaman sosial? Kan gini.
Saya sih siap aja.
Dari Kalimantan DPR.
Tunjukkan kasus di mana.
Siapa siapa.
Sama dia.
Dia mau di.
Karena itu udah jalan.
Saya punya Kostraling, Komando Strategi Pegulingan.
Di hampir semua kabupaten.
Berarti ada yang menyerap.
Ya begitu.
Yang dimaksud apa?
Ayo, ajukan suratnya sini.
Kita jalan yuk.
Jangan terlalu teori gitu.
Di mana? Kalimantan mana?
Dia punya apa?
Kalimantan Selatan, DPRD Provinsi Kalimantan Selatan ini memberikan saran.
Bahwa penyediaan beras.
Dalam program jaring pengaman sosial ini sebaiknya bekerjasama dengan petani setempat.
Oke, kalau Kementerian Pertanian.
Siapa namanya tuh?
DPRD Provinsi Kalimantan Selatan ini Wakil Ketua DPRD.
Kerjasama dalam penyediaan beras.
Diberikan kepada petani.
Ini aspirasi dari daerah.
Yang ngurus itu Menteri Sosial.
Tapi ini saran bagus.
Saya pasti setuju.
Karena dia bela petani, ya pasti aku setuju lah.
Dan kirim surat sama saya apa yang harus saya lakukan. Tapi
Pertanian itu tidak bicara teori.
Pak Budi Waseso selaku Dirut Bulog ini menyatakan.
Hingga 17 April kemarin. Ya. Malu.
Aku mau tahu.
Bang?
Ya, kita lanjut lagi nih Bang mengenai.
Wacana dari Pak Menteri nih.
Menyediakan ATM beras.
Yang melatar belakangi Bang Syahrul untuk
Merancang pembagian beras gratis kepada masyarakat miskin.
Dan duafa melalui ATM.
Pemerintah dan negara.
Sudah mengeluarkan berbagai.
Sosial net lain sudah digulirkan kan?
Sudah digulirkan. Tapi rakyat ini kan banyak.
Saya membuat walaupun sekecil.
Dan komitmen dengan Kasat kayak.
Bansos begitu, tidak pakai teori juga ini.
Yuk kita turun tangan.
Kalau ada yang di bawah.
Dari bawah kolong jembatan.
Ada satu rumah, dua rumah.
Yang tidak punya beras.
Tidak tersentuh jaring sosial lainnya.
Datanglah ke Kodim.
Di sana ada ATM.
Pencet, dia keluar.
Itu kurang lebih seperti itu.
Dan ini hari saya sudah gulirkan di
Penjagaan pendataannya seperti apa?
Bang Syahrul? Penjagaan dan pendataan.
Ringan-ringan, nggak pakai datang, nggak pakai apa. Siapa yang lapar.
Kan ada babinsanya kok.
Kodim. Masa Babinsa nggak tahu siapa orang.
Jadi ini nggak pakai teori.
Yang pakai teori.
Saya siapkan kurang lebih satu hari.
Itu 1,5 ton.
Satu hari 1,5 ton.
Ya, satu titik.
Tidak cari-cari nama.
Di sini tidak cari-cari politik, tidak ada.
Semua kita lihat.
Artinya ini terobosan ya Bang Syahrul?
Tapi ini bukan barang baru.
Untuk saya gubernur, saya lakukan.
Sudah pernah dilakukan?
Krisis saya sudah pernah lakukan. Sekarang saya menteri.
Fasilitasi yang ada di kementerian.
Teman-teman, dirjen-dirjen, yuk.
Ayo kamu dengan hati merah putih, udah lama juga lu jadi pejabat semua, ayo sekarang kita kerja yuk untuk negara, untuk bangsa, untuk rakyat gitu.
Ya, kita harapkan ATM pertanian ini memang akan berjalan efektif ya Bang Syahrul.
Ada pertanyaan di warganet, saya boleh bacakan ya Bang Syahrul.
Konsumsi pangan alternatif seperti ubi, sagu, singkong ini demi memenuhi kebutuhan pangan.
Bagaimana terkait pemenuhan hal tersebut, pemenuhan pangan itu selama COVID-19?
Bagaimana pendapat Anda, Pak Menteri? Dari Jai Ramadan.
92? Pangan alternatif itu namanya kalau di pertanian.
Ya kita harus jalan dong. Jangan semua tergantung dari beras.
Oleh karena itu di pertanian itu ada tiga agenda.
Aku buat agenda agenda SOS, semua nyerbu semua apa gitu.
Tapi agak ada agenda temporary.
jadi ada yang harus dilakukan
Antara darurat dengan penyangga harus dilakukan.
Salah satunya ini ubi, sagu, jagung, singkong.
Orang Makassar itu kalau ubi dengan singkong sama, ubi juga namanya. Oke.
Jadi pemenuhan masih stabil ya Pak ya, masih bisa dipenuhi dalam masa pandemi kali ini?
Tapi ini penting nih. Penting.
Ubi sagu dengan jagung.
Menjadi bagian-bagian dari alternatif yang harus kita dorong.
Aku jadikan catatan serius ini.
Tetapi sebenarnya dia masuk di temporary agenda.
Bukan di darurat banget.
Kita sambil persiapkan.
Sagu akan saya persiapkan besar-besaran.
Terutama di Papua, Maluku.
Akan dipersiapkan beberapa daerah yang makan sagu itu.
Khususnya di Jawa ini.
Ubi-ubian yang kamu maksud ubi dengan apa tadi? Ubi, singkong.
Beda, beda Bang Syahrul.
Di sana itu dia juga ubi, dia juga sagu.
Dia juga single.
Ya, kurang juga.
Kita akan sikapi.
Dan itu menjadi alternatif.
Akan menjadi fokus Kementerian Pertanian ya Bang Syahrul.
Bang Syahrul, kita lanjut dengan Mau Ian.
Apa upaya yang telah dilakukan untuk mewujudkan diversifikasi pangan di Indonesia, Pak?
Tidak hanya makan beras.
Dorong orang untuk tetap juga makan ubi, sagu, singkong.
Tadi ya, singkong, jagung.
Dan mungkin mix antara jagung dengan beras juga harus dibuat.
Pertanyaan berikutnya, iya benar.
Selama pandemi ini sejauh ini bagaimana perkembangan lahan sawah?
Juta hektare di Papua, Pak?
Dari Mau Ian juga.
Di mana? Daerah mana itu?
1,2.
Juta hektare di Papua.
Bagaimana perkembangan lahan sawah di sana?
Saya belum tahu.
Oke, nanti kita akan coba cek di sana ya, Bang Syahrul.
Bagaimana perkembangan lahan sawah di sana.
Ini menjadi catatan dari Kementerian Pertanian.
Apakah ada penyuluhan selalu dijaga oleh?
Penyuluh selalu menjaga pangan Indonesia.
Oke, kita akan bacakan selanjutnya.
Oke, kita akan lanjut Pak dengan pertanyaan berikutnya.
Sejauh ini koordinasi dengan Perum Bulog seperti apa Pak dalam penyediaan cadangan beras?
Pak Budi Waseso telah menyatakan bahwa telah.
Meminta pemerintah untuk memberikan stimulus atau tambahan anggaran sebesar 10 triliun.
Guna menyerap gabah petani di masa panen?
Ya koordinasi harus kita lakukan.
Sama pemerintah.
Dia menyerap gabah.
Saya paling utama adalah meningkatkan produktivitas.
Dia adalah di hilirnya untuk bisa menyerap gabah yang ada.
Kemudian mempersiapkan manajemen.
Pangan kita agar in out-nya bisa terjadi gitu loh.
Kita harus dorong.
Bulog bisa berperan lebih banyak.
Tentu saja saya sebagai mentan.
Tidak mau terjebak atau.
Ini secara nggak betul ini.
Tidak mau hanya mengandalkan satu.
Saya mau beberapa termasuk private sector.
Dan termasuk yang tadi usulnya.
Anggota DPR di Kalimantan Selatan itu benar.
Harus didorong yang lain.
Dan siapa yang mau nyimpan.
Mau memperdagangkan beras.
Yang penting bagi saya penyerapannya dari.
Kurang lebih 10 juta ton yang ada itu harus bisa dilakukan.
Itu yang ada.
Kalau begitu Bulog menjadi penting.
Nah, salah satu yang apa yang konkret yang saya lakukan ke Bulog adalah
Saya kasihkan daftar terhadap.
Mana-mana wilayah yang akan panen.
Kita kan punya artificial intelligence.
Kita kan punya pencitraan satelit yang sudah bisa membaca kapan dia harus panen.
Dan itu sudah dilakukan.
Ya, gitu. Untuk ini daerah-daerah yang akan panen.
Ini daerah yang ini minggu panen.
Ini daerah yang 2 minggu lagi panen.
Ini daerah yang sudah panen.
Untuk bisa diserap.
Itulah cara kita.
Untuk bisa mengatakan bahwa Bulog kita berdayakan.
Untuk melakukan secara maksimal apa yang ada.
Saya mau bacakan satu pertanyaan dari Banten nih, Bang Syahrul.
Yandri Rahim, petani Pandeglang, Banten, menjerit panen harga anjlok di tengah pandemi.
Komentar Bapak Syahrul gimana?
Di mana daerahnya? Banten mana?
Petani Pandeglang, Banten menjerit.
Kelompok tani apa?
Jadi pertanyaannya hanya singkat.
Petani Pandeglang Banten ini menjerit panen harga anjlok di tengah pandemi.
Kita akan klarifikasi kembali dengan Mas Yandri Rahim nanti bagaimana.
Karena seakan-akan bersoal.
Padahal enggak, kemungkinan satu dua case yang terjadi.
Oleh karena itu kalau mau bicara tentang pertanian, bicara lapangan.
Bicara lapangan itu di mana lokusnya.
Itu kecamatan mana, desa mana, kabupaten apa, berapa luas lahan yang tersedia, kapan itu terjadi.
Sehingga kita bisa sikapi.
Ya, sampai sekarang ini data untuk padi itu kita masih HPP-nya masih jalan.
Juga pemerintah yang ada masih.
Dan kalau di Banten, Banten mana? Besok saya turun nih di Banten.
Ya.
Seandainya ada datanya, cek lah.
Itu tugas saya, saudara.
Baik, kita akan cross check nanti di Pandeglang Banten bagian mana ke Mas Yandri Rahim.
Sayang sekali waktu kita sudah habis, Bang Syahrul.
Terima kasih sudah berbagi informasi malam hari ini dengan CNN Indonesia TV.
Kita akan coba nanti.
Bersiaran ya di program-program CNN Indonesia.
Kalau Bang Syahrul berkenan.
ada yang mau disampaikan pak syarul terakhir
Ya, sekarang ini saya udah lowbat juga.
Baik, terima kasih Bang Syahrul.
Semoga sukses selalu menjaga kebutuhan pokok pangan masyarakat Indonesia.
Selamat bertugas Pak Menteri.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Itulah tadi perbincangan dan juga diskusi dengan Pak Menteri Syahrul Yasin Limpo.
Terkait amankan pangan jelang Ramadan.
Terima kasih sudah atas waktunya Pak Syahrul.
Nah, kita akan segera nanti pukul 19 ini sudah masuk ya di CNN Indonesia di akun sebelah.
Untuk live bersama Aldi Hawari bersama Ustadz Subhan.
Wazir ya nanti akan berbincang bersama Aldi menjelang Ramadan 1441 Hijriah.
Oke, terima kasih sudah berbagi informasi malam hari ini.
Teman-teman, pertanyaannya sangat komprehensif dan kita akan ketemu di lain kesempatan.
Terima kasih atas partisipasinya menanyakan tadi.